Dikawal 5 pesawat tempur jenis T-50 api obor Asian Games 2018 yang tiba dari India Selasa pagi.
Akhirnya tiba di tanah air menggunakan pesawat Boeing 737-500 milik TNI Angkatan Udara.
Melalui Bandara Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta.
Tiba pada Selasa 17 Juli sekitar pukul 8 pagi, api obor dibawa oleh mantan pebulu tangkis Susi Susanti.
Langsung dari India.
Tampak hadir dalam penyambutan di antaranya Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Yuyu Sutisna,
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Dan Ketua Panitia Penyelenggara Asian Games 2018 Inas Gok Erick Thohir.
Keluar dari pesawat, api obor Asian Games lantas diarak menggunakan mobil yang diiringi drum band TNI Angkatan Udara.
Pasukan Bergodo dan personel TNI Angkatan Udara menuju ke Museum Dirgantara.